Sementara itu, kritik atas pembangunan Jakarta masih disampaikan calon wakil gubernur pasangan nomor urut 3, Sandiaga Uno.
Terkait penyerapan anggaran misalnya, Sandi berkomitmen jika menang dalam Pilgub,
Anggaran yang terserap akan lebih besar dari saat ini.
Berarti ada 7 dari 10 janji kerja pemerintah provinsi yang belum terpenuhi.
Karena kalau tidak diserap berarti ada program-program yang tertahan.
Dalam kampanye di RW 4 Kelurahan Balimester, Kecamatan Jatinegara, Jakarta Timur,
Sandiaga juga mensosialisasikan program KJP Plus dan KJS Plus.
Sandi juga menjual janji jika menang dalam pilkada nanti.
Ia akan menyelesaikan sejumlah keluhan warga.
Setempat, mulai dari harga bahan panganan yang mahal.
Ancaman banjir, hingga ancaman penggusuran untuk perluasan jalan.
Alan Maulana, CNN Indonesia.